Terkait dengan banyaknya petugas pemilu yang meninggal saat atau pasca pemilu 2019.
Lembaga Negara Pengawas Pelayanan Publik Ombudsman menemukan beberapa fakta.
Seperti syarat usia dan kondisi kesehatan calon petugas yang tidak menjadi perhatian khusus Komisi Pemilihan Umum.
Senin siang, Ombudsman mengadakan pertemuan dengan sejumlah lembaga yang berkaitan dengan penyelenggaraan pemilu 2019.
Untuk membahas soal banyaknya petugas pemilu yang meninggal saat atau pasca pemilu beberapa waktu lalu.
Dalam hal ini, Ombudsman menyoroti kerja KPU sebagai lembaga penyelenggara pemilu.
Yang terindikasi melakukan maladministrasi karena tidak mengoptimalkan sumber daya yang ada untuk mencegah jatuhnya korban.
Sementara itu, untuk kepentingan penyelidikan lebih lanjut, banyak keluarga almarhum yang tidak menyetujui dilakukannya otopsi.
Ombudsman juga meminta KPU segera mengagendakan pembentukan pemilu yang modern agar tidak terjadi lagi hal seperti itu.
Jadi kan di undang-undang hanya disebutkan bahwa petugas pemilu.
Itu memiliki kesehatan fisik dan mental yang baik.
Dan itu kemudian diterjemahkan oleh KPU dengan mencari surat keterangan sehat yang dilakukan oleh puskesmas. Gitu.
Banyak harapan dari KPPS yang kami wawancara itu.
Ketika mereka datang ke puskesmas itu diadakan semacam check up.
Yang seperti hanya pakai treadmill macam-macam.
Namun ternyata tidak, mereka hanya diperiksa tensi saja.
Tensi darah saja.
Yang kedua, lalu kemudian dalam rangka penerbitan surat keterangan itu juga lalu.
Macam-macam tuh, ada yang memang ditanya-tanyai, ada yang formalitas.
Ada yang tidak pakai sama sekali gitu. Jadi betul-betul hanya formalitas saja.